Saudara, berdiri sejak tahun 1910, Masjid Saadah di Kanagarian Gurun menjadi salah satu masjid tertua di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat.
Berdiri kokoh hingga sekarang, Masjid Saadah dibangun dengan kolaborasi tiga budaya, Minangkabau, Tionghoa, dan India.
Menggabungkan tiga akulturasi budaya Tionghoa, India, dan Minangkabau.
Di dalam masjid terdapat sebanyak 4 tiang dan satu tiang penyangga yang berada di atas masjid.
Tiang ini pun melambangkan jumlah rukun Islam yang menandakan banyak suku yang ada di Jorong Gurun.
Berusia kurang lebih 105 tahun, Masjid Saada telah beberapa kali mendapatkan perbaikan.
Namun, meski dipugar, secara umum tidak terjadi perubahan dari keaslian arsitektural Masjid Saadah Jorong Gurun ini.
Masjid ini mulai dibangun tahun 1910, kemudian mulai operasionalnya 19.
Selama ini pembangunan masjid ini ada beberapa kali pemugaran, tapi secara prinsipal tidak merubah bentuk arsitekturalnya.
Ya, hanya yang berubah adalah.
Masjid Saada telah ditetapkan oleh Kementerian Budaya sebagai kawasan cagar budaya.
Sampai saat ini, masjid ini masih digunakan dengan baik oleh masyarakat Jorong Gurun dalam menjalankan ibadah.
Lima waktu dan tak terkecuali ibadah tarawih di bulan Ramadan. Rio Yohanes, Kompas TV, Padang, Sumatera.